Kementerian Perdagangan dan Kementerian BUMN meluncurkan program Migor Rakyat hari ini.
Dalam program ini, pedagang eceran minyak goreng harus memasukkan data KTP pembeli ke aplikasi khusus.
Mendak Muhammad Lutfi meninjau langsung implementasi program tersebut pada Selasa pagi.
Kementerian Perdagangan dan Kementerian BUMN bersinergi dengan para pelaku usaha minyak goreng meluncurkan program Migor Rakyat hari ini.
Program tersebut bertujuan agar penjualan minyak goreng curah seharga Rp14.000 per liter dapat tepat sasaran, yakni bagi masyarakat berpendapatan rendah.
Memastikan program berjalan dengan baik, Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi meninjau langsung beberapa toko penjualan migor di bilangan Kampung Makassar, Jakarta Timur pada Selasa pagi. Ini adalah program untuk ketersediaan dan keterjangkauan daripada minyak goreng untuk dari ini.

Padat penduduknya, kita akan datangi, kita akan sudah mengidentifikasikan. Harga minyak goreng Rp14.000 per liter dan Rp15.500 per kilogram dalam program Nego Rakyat ini disambut baik.
kementerian perdagangan dan kementerian bumn menunjukkan program migo rakyat hari ini
Kan dagang, dagang gorengan jajanan bocah-bocah, jadi benar-benar membantu.
Lebih murah dari biasanya. Kepengennya pengen lebih murah lagi.
Program Migo Rakyat memanfaatkan teknologi digital.
Para pembeli diwajibkan untuk membawa KTP sebagai syarat layak dan tepat sasaran mendapat Migo Rakyat.
Kemudian para pedagang wajib mengunggah KTP pembeli tersebut ke dalam aplikasi yang sudah terintegrasi dengan kementerian terkait untuk pendataan.
Jadi gampang aja Mbak, pemakaiannya, pembelanjaannya, pengirimannya alhamdulillah semua lancar Mbak.
Dari yang biasa saya jual biasa 20.000 1 kilo, sekarang jadi 15,5.
Selama kurang lebih hampir 2 bulan, kita menjual minyak bersubsidi ini pakai aplikasi.
Dengan fotokopi KTP, kita foto, itu langsung ngeling ke Memperindag.
Dari awal krisis minyak pertama, kita itu per liternya di atas 24.
Tapi sesudah dari kemasan ada penyesuaian harga atau subsidi, waktu itu kita jual di 14.000 per liter.
Nah, sesudah 14.000 per liter dari kemasan, menurun ke curah.
Nah, sekarang curah sudah harga 14.000 per liter.
Toko lebih beruntung, banyak masyarakat yang mengenal bahwa oh di sana ada minyak subsidi mungkin.
Guna mengantisipasi adanya penumpukan migor, Kemendag dan Kemen BUMN membatasi pasokan migor per hari per toko.
Yakni maksimal 200 liter per toko.
Agar migor sampai merata kepada masyarakat dan tak terjadi penimbunan,
Pihaknya juga membatasi satu KTP maksimal hanya bisa mendapatkan 2 liter minyak goreng per hari.